Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan telah menghentikan proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Proyek resmi berhenti, sedangkan 4 proyek reklamasi yang terlanjur.
Jadi tidak akan dibongkar, namun akan diatur tata kelolanya oleh Pemprov DKI Jakarta menjadi ruang publik.
Berikut penelusuran produser lapangan Rizky Renardi di Pulau D, Jakarta Utara.
Saat ini kita sedang berjalan di jembatan penghubung dari Pantai Indah Kapuk menuju ke Pulau Reklamasi Pulau D.
Dapat dilihat di depan ini adalah Pulau D dan juga Pulau C di sebelah kiri saya.
Dan izin reklamasi sudah dicabut oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Jadi ke-13 pulau yang sedang dibangun sebelumnya reklamasinya dihentikan.
Namun 4 pulau yang sudah terlanjur jadi, Pulau C, D, G, dan juga N, harus tetap dijaga.
Bahkan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan tidak akan menghancurkan karena itu akan merusak lingkungan.
Dan di Pulau D ini sudah terlanjur juga pengembang membangun bangunan-bangunan mulai dari rumah kantor.
Bahkan kawasan perumahan.
Meski demikian, bangunan-bangunan ini tidak memiliki izin mendirikan bangunan.
Maka beberapa bulan lalu memang Pemprov DKI Jakarta telah menyegel bangunan-bangunan di Pulau D ini.
Langsung dipimpin oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bahkan bulan ini Pemprov DKI Jakarta juga sudah merencanakan untuk
Mengatur tata kelola dari Pulau C, D, dan G nantinya akan dijadikan ruang publik.
Dan dijadikan ruang gratis untuk masyarakat DKI Jakarta.
Seperti di Pulau D, bangunan yang sudah jadi ini nanti direncanakan memang akan dijadikan bangunan publik.
Seperti rumah susun tematik dan lain-lain.
Bahkan Anies pun mengatakan akan menjadikan pantai gratis di kawasan Pulau C dan Pulau G.
Namun meskipun Pemprov DKI Jakarta sudah memiliki rencana.
Polemik masih ada untuk pengelolaan pulau ini.
Salah satunya antara pengembang dengan konsumen di Pulau D ini khususnya.
Karena memang pengelolaan dari pulau reklamasi C, D, dan G ini semua sudah diambil oleh Pemprov DKI Jakarta.
Anies mengatakan sudah memiliki HPL, hak pengelolaan.
Dan urusan konsumen yang sudah terlanjur membeli bangunan-bangunan di Pulau D ini.
Itu Anies mengatakan sudah menjadi urusan pengembang dan juga konsumen.
Tentunya wacana dan juga rencana pengelolaan dari Pulau Reklamasi ini akan dinantikan oleh masyarakat dan juga warga DKI Jakarta.
Realisasinya akan ditunggu seperti apa nantinya dan apakah benar akan dijadikan ruang publik.
Semua warga akan menunggu dan menantikan janji dari Gubernur DKI Jakarta. Rizky Renardi, Jakarta.